Silvi, ini saatnya kamu harus ikut aku. Sini, kamu harus ikut aku.
Apa yang terjadi malam ini ya, Di luar hujan deras. Tapi aku merasa
Merasakan hawa panas sekali. Kejadian malam ini mengingatkanku saat peristiwa kematian Kardi.
Jangan lagi kamu sebut-sebut nama setan biadab itu.
Kesaktianku akan timbul kembali. Aku datang untuk menuntut.
Atas kematianku, Parea. Kau telah menghancurkan seluruh rencana-rencanaku. Tapi satu hal yang
Kamu lupa, Paria, bahwa keabadian yang telah Guru berikan akan
Membuat aku menjadi gagal untuk selama-lamanya.
Di dalam diriku. Gila kau, Karpo.
Mas!

Kita lewat belakang. Kamu tunggu di sini, Strip ya.
Hidup atau mati, kau tetap biadab, Karpo. Rupanya.
Masih ada orang yang mengetahui siapa aku yang sebenarnya.
Kemudian kamu juga yang merampas dari tanganku.
Kamu berhak mampus saat ini juga.
Jadi kau sosok menakutkan dalam buku itu.
Yang telah mengorbankan anakmu sendiri.
Kamu telah mendapatkan buku itu.
Ini saatnya aku mendapatkan ilmu tapak setan.
Dia pasti pergi ke danau.
Ayo kita ke sana.
Cepat kamu sembunyi.
aku sudah bocah sendiri
Lihat bapakmu ini menderita dan tidak bisa jumpa.
Namanya. Oh, berikan ilmu tapak setan dan cari-cari setan itu kepada bapak.
Selfie mereka sebelum matahari terbit.
Tak usah dibicarakan itu.
Aku senang melakukan.
Sukanya untukmu, Silvi.
Tanpa sadar aku mencintaimu.
Aku akan membawamu pada orang tuaku.
Aku akan meminta restu pada mereka.
Untuk menjadikanmu sebagai
seorang yang baik